Penyidikan kasus percakapan intim antara Firza Husein dan orang yang diduga Rizik Sihab memasuki babak baru.
Kapolda Metro Jaya memastikan barang bukti yang diambil dari kediaman tersangka makar Firza Hussein identik dengan gambar yang beredar.
Dalam gambar yang beredar tampak televisi, spray, tembok dan lantai kamar sebagai latar foto dan video.
Gambar tersebut sudah melalui proses verifikasi oleh ahli fotografi forensik, ahli suara, dan antropometri atau ahli pengukuran dimensi manusia. Itu tidak terlalu sulit saya pikir, karena dulu juga hampir sama dengan kasus Luna Maya Ariel. Jadi ada ahli-ahli yang akan menangani itu secara.
Scientific investigation kita siap melakukan itu. Teman-teman sudah bisa lihat adanya TV yang sama sesuai dengan gambar itu tidak bisa dibantah. Kemudian adanya tegel yang sama sesuai dengan gambar tidak bisa dibantah. TKP-nya ada. Kemudian ada list yang sama di kamar mandi dengan list yang ada di foto saudara Prisa tidak bisa dibantah. Ada semua.
Waktu melakukan penggeledahan ke rumahnya, itu disaksikan oleh RTW setempat.